Emang itu yang aku harapin.
Tapi kalau kamu memang gak nyaman di sini.
Kita tinggal terpisah dari mama.
Dan kamu juga bisa.
Jadi diri kamu sendiri.
Enggak, aku nggak mau pindah.
Kalau kita keluar dari rumah ini.
Mama kamu pasti lebih benci sama aku, Ndi.
aku gak mau pindah
Kamu kan belum kerja.
Aku akan cari kerja.
Nanti setelah aku punya penghasilan.
Baru kita ngontrak.
Aku itu gak mau kamu sedih terus.
Gue belum sempat nanya sama Mas Haris.
Gue bisa ngebahagiain Riri.
Siapa tahu juga Mas Haris.
Punya kenalan dokter.
Untuk menyelesaikan masalah gue ini.
Rey, kenapa?
Oh, sini sini biar aku aja yang masak ya.
Biar Riri aja yang lanjutin goreng telurnya.
Mah, gak apa-apa kok, biar aku aja yang
Dia harus belajar.
Harus belajar masak dan.
Harus belajar jadi istri yang baik seperti kamu.
Udah gak apa-apa, aku aja.
Kamu tuh bisanya apa sih?
Goreng telur aja nggak becus.
Terus dia juga jarang masak.
Nanti kalau misalnya udah sering, nanti dia juga bakal jago kok.
Ini bukan masalah jago nggak jago.
Kamu juga baru nikah.
Tapi buktinya, kamu udah bisa masak masakan yang sangat enak.
Ini masalah keikhlasan, Tanti.
Kamu itu masaknya dengan hati.
Makanya masakannya enak.
Kalau terpaksa ya jadinya kayak gini.
Mama kenapa sih?
Ma, Riri itu istri aku, jangan kayak gitu dong, Ma.
Dia kan menantu mama juga.
Ma, jangan dibeda-bedain dong.
Riri, Tanti sama-sama menantu mama.
Siapa yang beda-bedain?
Mama itu cuma mau ngajarin menantu-menantu mama.
Supaya mereka bisa jadi istri yang baik.
Yang melayani suaminya dengan baik.
Istri kamu aja yang baperan.
Gimana gak baper?
Harusnya tuh mama.
Kalau dia salah, ya.
Mama kasih tahu yang bener tuh apa.
Jangan malah disindir-sindir kayak gini, Ma.
Kamu gak usah ngajarin mama.
Mama tahu apa yang paling baik untuk anak anak mama.
Juga untuk menantu-menantu Mama. Harusnya tuh Mama, kalau dia salah, ya Mama.

Aku emang gak becus jadi istri.
Ri, jangan dimasukin ke hati.
Mama tuh emang seperti itu.
Aku udah bilang kan sama kamu.
Kamu yang sabar sama mama.
Aku udah berusaha jadi istri yang baik.
Menantu yang baik tapi ternyata susah ya.
Aku belum bisa masak seperti Tanti.
Aku belum bisa deket sama mama seperti Tanti.
Mau dengerin aku.
Kamu itu udah yang terbaik.
Aku gak minta kamu untuk berubah menjadi orang lain.
Ataupun harus seperti Tanti.
Aku pengen Riri yang sekarang.
Tapi mama kamu gak suka sama aku, Ndi.
Makanya aku harus berubah.
Aku harus belajar deket sama mama kamu.
Siapa tahu pelan-pelan dia akan terima aku apa adanya.
Aku sih senang banget kalau kamu mau deket sama mama aku.
Memang itu yang aku harapin.
Tapi kalau kamu memang gak nyaman di sini.
Kita ngontrak aja kalau gitu.
Kita tinggal terpisah dari mama.
Dan kamu juga bisa jadi diri kamu sendiri.
Enggak, aku nggak mau pindah.
Kalau kita keluar dari rumah ini.
Mama kamu pasti lebih benci sama aku, Ndi.
Kita mau bayar pakai apa?
Kalau
Belum kerja.

Aku akan cari kerja.
Nanti.
Setelah aku punya penghasilan.
Baru kita ngontrak.
Aku itu gak mau kamu sedih terus.
Kamu panggil Haris dulu, Gi.
Ajak dia sarapan.
Haris nggak ada, mah.
Kayaknya udah berangkat kerja.
Masa dia nggak pamit sama kamu?
Pasti masih ada di rumah.
Gak ada, Ma.
Terus di dapur.
Semuanya aku keliling.
Emang gak ada.
Padahal aku udah masakin nasi goreng kesukaan Haris.
Tapi dia memilih berangkat kerja tanpa pamit.
Ya udah sekarang kita sarapan aja dulu ya.
Kamu udah masak sebanyak ini.
Kamu mau ke mana?
Aku mau cari kerja, Ma.
Sekarang aku udah menjadi seorang suami.
Dan tanggung jawab seorang suami itu mencari nafkah untuk istrinya.
Sarapan dulu kan bisa.
Tanti udah masak nasi goreng.
Yakin ini enak banget.
Kamu pasti suka.
Gak usah, Ma.
Aku bisa sarapan di luar.
Biar Riri aja yang nemenin Mama sarapan.
Pasti Riri sudah manas-manasin Andi.
Perempuan itu memang bisanya cuma bikin masalah aja.
Kok gak bilang-bilang dulu mau ke sini?
Biasa deh papa kamu.
Dari kemarin ribut mau ketemu kamu ke sini.
Ya udah, silakan masuk.
Kamu tinggal di rumah ini sama siapa aja ya?
Ya sama Mami Iren, sama Andi, aku, Haris, sama Tanti.
Kebetulan ada kamu.
Papa mau bicara sama kalian.
Papa itu udah belikan rumah untuk anak-anak Papa.
Nah, ternyata Riri dulu yang menikah kan, jadi dia berhak untuk memilih.
Nah, ada dua rumah.
Yang satu di Kelapa Gading, yang satu lagi di Pondok Indah.
Nah, kalian berdua lah yang milih.
Sebelumnya aku minta maaf nih, Pak.
Bukannya aku menolak.
Tapi aku mau menafkahi Riri dengan kerja keras aku sendiri.
Kamu jangan tersinggung ya.
Kan kalau kamu kerja belum tentu atau lama lah kalian bisa mengumpulkan uang untuk membeli rumah.
Mendingan rumah yang ada saja kamu manfaatkan.
Toh ini kan jatahnya.
Saya nggak akan setuju.
Pokoknya Andi dan Riri harus tinggal di rumah ini.
Kalian kan tahu, Andi itu kondisinya sakit.
Jadi saya harus bisa memantau kondisi dia setiap saat.